Serem amat ya.
Ya, jangan ngelenganin gua dong. Kok ada suara-suara gitu sih? Ah, kuntilanak, kuntilanak.
Ya ampun. Maaf ya, Mpok Ella. Tapi shh, jangan berisik.
Bang, ada timun suri nggak? Oh, ada.
Sini. Ini nih, ada spesial buat Neng Kiki, tinggal atu-atunya. Ah, warnanya.
Merekah banget. Iya dong. Kalau buat Kiki berarti harganya murah.
Yo, udah pasti spesial. Kalau buat Neng Kiki ambil dah.
Iya. Ih, murah banget.
Gua dari tadi nawar 8.000.

Enggak.
Ini timun suri masih.
Segar. Cocok buat orang yang segar, bukan buat emak. Lu gara

Eh.
Kalau keluar itu pakai kerudung yang bener.
Kita kan muslimah.
Maafin ya, Cang.
Iya, lain kali pakai kerudung ya. Iya.
Jalan-jalan punya.
kita makan bakso enggak
Lu jalan-jalan, jalan.
aman semua dijamin
Mau sayuran ya, mau yang namanya melon, apa semua.
Siap, ambil aja.
Tapi tenang aja.
Kalau masalah duit, Om Gino paling banyak duitnya.
Lindung lu.
Bang Ipan pokoknya siap dah.
Mau nganterin ke mana aja.
Iya. Sama Bang Ifran ganteng ada jenggotnya. Iya.
Kayaknya gua kalau begini pas banget kayak orang soleh gitu.
Lah ngapa sih, lah?
Duit gue udah abing buat beliin kerudung si Kiki, tahu gak lo?
Makanya gua kasih tahu.
Itu ngapain lagi tuh sih?
Gila, ngapa nyambungin ke gerwo sih?
Oh, dia kan gondoruo. Udah gua pergi dulu.
Perkitit.
Apa? Ngapain? Lu ganjil amat sih?
Laki gua gatel banget sih. Ih, Allah.
Dasar perempuan gatal, minta-minta duit ke laki gua lagi.
Tibang minta doang juga.
Berapa kali gua bilang, lu jangan main minta-minta aja.
Lu kan pembokat gua.
Kesel gua malu ah.
Dari dulu kesel mulu, Mak, sama gua.
Ngapa, Mak? Nyari muka ya? Ah, biar diliatin sama suaminya gitu.
No, orang suaminya mau nyamperin si Kiki.
Wah, kebakar, meledug, dug, dug.
Muka gua udah mana-mana, udah di sini.
Ngapa lu gak ada yang ngomong dari tadi?
Bodo amat. Asal jeblak aja sih punya mulut. Emosi mulu.
Aduh, cakep banget dah.
Kira-kira boleh nggak Bang Ipran temenin?
Ke mana-mana kok ada.
Ini hadiah dari Om Gino.
Alhamdulillah, terima kasih banyak ya.
Got, got, got. Sih semua orang sama Kiki, Kiki jadi nggak enak.
Apa udah dikasih hadiah? Aduh, banyak banget lagi hadiahnya.
Jadi nggak.
Pada ke mana Udah punya pacar belum?
Tante Kiki belum punya pacar.
Oh, Cepi juga belum punya pacar?
Ya udah deh, nggak ada yang gede, yang kecil aja deh diembat.
Encang udah ngomong, lu jangan deketin kadal-kadal itu.
Si Gino itu udah punya bini.
Ntar timbulnya fitnah.
Keluarga kita yang rusak gara-gara lu.
Iya, lagian gitu aja marah sih, Cang.
Kan gak ada niat gangguin.
Tapi fitnah emang ngajinya nomor satu.
Tapi ntar timbulnya fitnah.
Orang gimana nyangka Kiki?
Encang juga yang kebawa jelek.
Masuk, gue bilang.
Astagfirullahaladzim, ya Allah ya.
Pantes bapak moyang lu sama emak moyang lu kebelet bener ngeliat.
Kayaknya sekarang udah aman terkendali nih.
Gak ada orang-orang.
Kiki gak mau dikurung dan dikekang kayak Cinderella.
Kiki mau bebas, Cang Haji.
Wah, yang kini gue disuruh beli garam, dasar majikan miring.
Lalu dari keteknya juga dia bisa ambil.
Alasan doang buat sahur lah.
Serem amat ya.
Kayak film horor nih.
RT ya.
Kok ada suara-suara gitu?
ya allah dah
Jangan berisik.
Soalnya kalau misalkan semua orang tahu,
Ntar pada bangun, ntar ketahuan kalau Kiki tuh kabur dari rumah Encang.
Emang apa sih?
Pokoknya Kiki nggak betah tinggal di rumah Encang.
Kiki tuh dikurung terus, nggak boleh ke mana-mana, sebel.
Eh, lagi sih.
Kiki, bandel banget punya muka.
Mukanya bandel.
Bandel sih, suka nggodain anak cowok orang.
Gitu tuh jadinya tuh.
Semua orang aja yang suka sama Kiki.
Salahin muka Kiki dong.
Kiki terus disalahin, capek deh.
Ah, udah deh.
Pokoknya sekarang Kiki pengen nginep di rumahnya Mpok Ella.
Rt kagak ah.
Ya mau deh.
eh enggak ya
Lela jadi bingung nih.
Nah, Kiki yang cakep, yang manis, yang botoh.
Diam-diam di sini ya.
Pokoknya ntar kalau sampai ketahuan.
Buset, digarot sama Nek Lampir.
Janji ya, Poela jangan bilang siapa-siapa.
Ngumpet-ngumpet ya.
Terus makan sahur?
Ntar dibawain.
Cerewet amat, numpang aja juga.
Engkong mau nanya, ngeliat si Kiki nggak lewat sini?
Waduh, begini ya.
Engkong Haji Sobar yang sabar dan subur.
Saya tuh nggak pernah lihat kok Neng Kiki di mana.
Nggak pernah lewat sini juga toh.
Semalam engkong kurung tuh di kamar.
Kalau tahu engkong siapa yang ngumpetin,
Engkong hajar habis-habisan ya.
Waduh, hilang.
Nih, gua mau tanya baik-baik sama lu. Si Kiki dikemanain?
Si Kiki dikemanain?
Ke mana sih Keke?
Ampun dah kong, nanya Kiki sama saya.
Emang Seraya orang tuanya, ada juga engkong tuh encangnya.
Lah bener, Kong, bukan sama saya.
Lah, ampun dah.
Sekali lagi ngomong.
Ya kagak tahu, bener sumpah kagak tahu.
Waduh, habis deh dagangan gua deh.